Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Manggil atuh.
Kesian Mami sendirian di rumah sakit.
Bukannya kamu yang gak mau dirawat di rumah sakit.
Iya Kak, Rafa takut sih sama suster ngesot, Kak.
Kamu di rumah aja.
Nanti Kak Bella yang temenin kamu.
Balik lagi ke rumah sakit.
Kalau nggak diangkat.
Teleponnya nggak diangkat.
Dijual apa handphone?
Jadi RT gak bisa diandelin.
Orang mau dimintain tolong.
Serak suaranya.
Kamarana sih suster teh?
Lagi pada sibuk apa ya?
Ngurusin pasien-pasien yang lain.
Masa pasien yang cantik-cantik ini.
Kayaknya dicuekin aja.
Gak dilayanin banget.
Gue sendiri aja deh.
Bisa ngambil sendiri.
Oh. Masa pasien cari minum sendiri?
Ada pasien.

agut sih migi
gak barusan kaya punya
Aja.
Suster. Suster Diana, kagetin aja. Manggil atuh.
Suster, saya teh haus, mau minum. Tenggorokannya kering.
pergi kamu dari bangsa tiga belas ini
13 ini. Apaan sih, suster? Kan saya kan belum sembuh.
Sama dokter belum boleh ke mana-mana.
Nah, sekarang saya keluar mau nanya, dapurnya itu di sebelah mana?
Asa di dieu cepet amat hilangnya.
Mules apa itu, suster?
Jangan sampai terkecoh.
Di situ aja deh.
Mana sih rumah sakit teh?
Suster, saya mau minum.
Resep sih ke mana?

jangan tahun lengkap banget
Minum ambil sendiri ya teh.
Suster, nggak apa-apa ini ngambil sendiri.
Nyokot minum mesti sendiri.
ambil sendiri aja bu
ambil sendiri aja
Pergi nggak? Pergi.
Mana sih pintunya?
Ya Allah.
Eh, pergi nggak? Pergi!
Mana sih saklar lampunya?
Kenapa lampunya jadi gelap?
Kok saklarnya panjang, panjang, panjang.
Saklarnya ada satu. Saklarnya.
Kok Tante Ranti nggak ada?
Tante Ranti ke mana?
Kalau Rafa nggak pulang, pasti Mami nggak hilang.
Udah Rafa, kamu jangan nangis.
Belum tentu Mami hilang.
Dengan Mami juga kalau sedih.
Dokter, kenapa sih masih ada aja yang ditaruh suster ngesot?
Ini gara-gara bangsal 13 dibuka, Bu Ranti jadi hilang di bawah suster ngesot.
Ya, saya harap Ibu tenang semuanya ya.
Jangan menarik kesimpulan yang macam-macam.
ya saya harap ibu tenang
Kami akan mencari Ibu Ranti.
Ini semua emang gara-gara Rafa.
Salah Adam juga.
Pak, Adam, ini bukan salah kalian.
Iya, kalian kan gak boleh nyalahin diri sendiri.
Terus ini semua salah siapa?
Pak RT kok bisa ada di sini?
terus makanya aku tremb county
program yang ini zeg